Partai Kebangkitan Bangsa dan Gerindra akan melakukan deklarasi pada Sabtu 13 Agustus mendatang.
Deklarasi koalisi itu dilakukan setelah sejumlah elit PKB dan Gerindra bertemu membahas finalisasi teknis deklarasi.
Pertemuan yang dilakukan di kediaman Sekjen Gerindra Ahmad Muzani di kawasan Jakarta Selatan itu dihadiri Wakil Ketua Umum Gerindra Sugiono.
Sekjen PKB Hasanuddin Wahid, Ketua DPP PKB Cucuna Syamsurizal, dan juga Wasekjen PKB Syaiful Huda.
Dikutip detik.com, Syaiful mengatakan deklarasi kerjasama politik Gerindra dan PKB akan digelar di Sentul International Convention Center Bogor pada Sabtu pekan ini.
Rencana deklarasi kerjasama politik Gerindra dan PKB akan dihadiri ribuan kader kedua partai politik.
Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Dan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar akan menyampaikan orasi politik.